Ya, dan ini sejak sore kemarin Gereja Katedral Jakarta sudah menggelar Misa Malam Natal.
Dan hari ini, Misa Natal juga masih akan digelar di sana yang dijadwalkan akan dimulai pukul 8.30 waktu Indonesia Barat.
Dan seperti apa suasana di Gereja Katedral Jakarta? Sudah ada koresponden CNN Indonesia,
Roni Satria di sana. Good morning, Roni. Ini seperti apa sih persiapan dan suasana menjelang misa Natal pagi hari ini?
Rizky dan Sarah, meski baru dimulai pada pukul 8.30 waktu Indonesia Barat nanti, misa pontifikal pertama yang akan langsung dipimpin oleh Uskup Agung Ignatius Suharyo.
Tapi masyarakat di sini ataupun para jemaat sudah mulai berdatangan sejak pukul berapa? 6 pagi tadi.
Anda bisa lihat ini sebenarnya langsung masuk. Tadi sekitar pukul 7 sudah dibuka gerbang.
Saya akan lihat di dalam seperti apa.
Saya ajak Anda ya, Rizky dan Sarah, seperti apa.
Karena kalau di sini mereka harus registrasi terlebih dahulu secara online.
Kemudian nanti ketika datang mereka hanya tinggal menunjukkan KTP.
Saya ikut antri bersama mereka nih di sini.
Nah, mereka harus melewati metal detektor.
Kemudian nantinya akan diperiksa.
Karena ada imbauan dari pihak gereja sendiri untuk tidak membawa tas dalam ukuran yang besar.
Sehingga nantinya akan mempermudah.
Pemeriksaan yang dilakukan oleh petugas di sini.
Kepada mereka untuk tidak memperpanjang waktu untuk antrian.
Kita bergeser sedikit ya, Sarah dan Rizky.
Nah, di sanalah titik-titik nantinya misa akan dilakukan.
Kalau kita lihat di sini ada nantinya kapasitas sekitar 2.000.
Kapasitas maksimal dari gereja katedral ini.
Namun untuk batas toleransi bisa mencapai
Karena kalau kita lihat tentunya mereka yang sudah mendaftar secara
Bagi yang tidak pun mereka akan bisa datang langsung untuk melihat menggunakan KTP mereka.
Ada yang digunakan di dalam altar.
Kemudian ada juga yang melalui bisa duduk di luar di Plaza Maria.
Kemudian di Selasar depan dan juga di Plaza Sumpah Pemuda.
Nah, titik-titik di situlah nantinya mereka akan melakukan misa.
Kalau kita lihat nanti misa pontifikal menjadi misa inti.
Kalau kita lihat flow dari bagaimana khidmatnya berjalan dari tadi malam misa Natal.
Misa malam Natal yang sudah berlangsung.
Tentunya ini akan menjadi yang diincar juga oleh para jemaat ini.
Untuk bisa melihat langsung bagaimana perayaan ataupun pelaksanaan misa pontifikal ini di pagi hari ini.
Nah, suasana di dalam mereka sudah diberikan izin untuk masuk.
Sehingga mereka bisa duduk di sana.
Kita bergeser lagi sedikit di sini.
Nah, tempat mereka nantinya akan menunggu masuk.
Namun yang menarik adalah kita melihat dekorasi-dekorasi yang ada di sini.
Terkait dengan tema.
Nusantara, kebinekaan.
Ada boneka ukiran kayu khas Jepara.
Yang menceritakan atau menggunakan kostum daerah dari berbagai daerah di Indonesia.
Ini yang tentunya semangat untuk keberagaman Indonesia.
Dan juga toleransi antarumat beragama yang ingin diusung di gereja katedral ini.
Kembali ke Anda.
Baik, dan tentu kita berdoa gitu ya.
Semoga hari ini cuaca juga cerah mendukung.
Dan juga ibadahnya bisa berjalan dengan lancar.
Baik, Roni Satria melaporkan dari Gereja Katedral Jakarta.
Terima kasih atas laporan Anda, selamat kembali bertugas.